Bertepatan dengan digelarnya Operasi Zebra hingga 14 November.
Mendatang, komunitas yang tergabung dalam Bloomberg Philanthropies Initiative for Global Road Safety.
Menggelar kampanye bertema Klik Biar Selamat pada hari ini di Kota Bandung.
Iya, dan untuk mengetahui seperti apa kampanye ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Zai, sejauh ini apa saja rangkaian acara dari kampanye Klik Biar Selamat ini?
Dan apa yang dimaksud dari kampanye ini?
Selamat pagi Lady dan juga Adri. Memang saat ini sedang dilakukan kampanye keselamatan berkendara.
Menggunakan seat belt atau sabuk pengaman.
Hal ini memang diinisiasi karena selama ini masih banyak masyarakat di Indonesia.
Khususnya di Kota Bandung yang masih kurang kesadaran untuk menggunakan sabuk pengaman dalam berkendara.
Dan memang acara ini bertajuk Klik Biar Selamat, ini diinisiasi oleh pihak penyelenggara.
Yang kurang lebih ada.
16 mobil yang memang sejak pukul 6 pagi tadi sudah melakukan konvoi dimulai dari Jalan Pasteur Bandung.
Kemudian juga melewati Gazebo, Jalan Suci, dan ini kembali lagi ke Pasteur untuk selanjutnya nanti mengarah ke rute yang berbeda.
Dan untuk lebih lengkapnya, memang saat ini saya sudah bersama dengan Mas Dika dan juga Mas Ruri.
Mereka berdua adalah penyelenggara dari Klik Biar Selamat.
Saya akan ke Mas Dika dulu.
Selamat pagi, Mas.
Apa bisa dijelaskan sebenarnya klik biar selamat ini maksudnya apa?
Apakah sebelumnya sudah ada sosialisasi dan ini kenapa tidak melibatkan pihak kepolisian?
Sebenarnya ini kita mendukung pencanangan oleh pemerintah Kota Bandung.
Kampanye konvoy, kampanye untuk klik biar selamat.
Karena memang bahwa kegunaan safety belt itu sangat penting ternyata bagi keselamatan kita.
Ternyata itu yang pertama kali yang memang kita wajib gunakan itu adalah safety belt sebelum yang lain, sebelum berkendara.
Nah, kebetulan Asik Fun Bandung ini kita juga menginisiasi karena kita punya 5 pilar.
Lima pilar di ASIK itu sendiri, pertama kita ada anti bahu jalan.
Terus yang kedua ada no texting while driving, jadi kita nggak boleh main handphone pada saat berkendara.
Itu yang kedua. Yang ketiga itu kita no hazard, emergency only.
Jadi kita tidak boleh menggunakan konvoi itu menggunakan hazard, kita nggak boleh.
Itu yang ketiga, yang keempat itu Safe Belt for All.
Nah, Seat Belt for All itu kebetulan sama seperti yang dicanangkan oleh pemerintah Kota Bandung.
Ada 16 mobil ya di belakang saya ini, minibus yang tadi juga konvoy dari Jalan Pasteur sampai ke Jalan Gazibuk.
Kemudian balik lagi ke sini.
Nantinya rute yang akan dilalui bagian kedua ke mana aja?
Kita akan coba masuk ke dalam kota, ke tengah kota, dan akan melewati Gedung Sate juga.
Terus dari sana kita akan masuk ke Jalan Dago, dari Jalan Dago kita akan langsung ke Jalan Asia Afrika.
Karena itu adalah jalan-jalan yang sangat ramai yang sering dilalui oleh masyarakat Bandung.
Apakah sudah mengetahui gitu ya ketika menyelenggarakan acara ini jumlah data pelanggaran dari seatbelt berapa?
Si korban kepalanya terbentur ke depan.
Nah, Mas Ruri, apakah ketika sedang konvoi yang tadi juga sudah dilakukan, nanti juga akan dilakukan kembali?
Mengkampanyekannya itu langsung kepada masyarakat gitu, ketika melihat pengendara yang tidak menggunakan seatbelt langsung ditegur untuk segera menggunakan seatbelt begitu atau bagaimana?
Atau hanya sekedar konvoy saja gitu, masyarakat pun tidak tahu bahwa ini konvoy gitu.
Oh ya, itu juga yang akan kita lakukan hari ini setelah kita konvoi yang berakhir.
Di Asia Afrika rencananya kita akan membagikan stiker klik biar selamat ini, dan kita akan mencoba mengasih edukasi kepada masyarakat yang masih tidak mau menggunakan seat belt.
Bahayanya tidak menggunakan seatbelt itu seperti apa.
Walaupun mobil kita sekarang telah dilengkapi dengan airbag, tapi tetap berbahaya kalau tidak menggunakan seatbelt.
Selain memberikan stiker nantinya di Gedung Merdeka, Jalan Asia Afrika.
Peringati gitu untuk segera menggunakan seat belt gitu.
Pada waktu itu juga atau hanya memberikan stiker saja?
Kita langsung, kalau yang tidak pakai seatbelt, kita akan arahkan langsung pakai seatbelt gitu.
Terima kasih Mas Dika dan juga Mas Ruri.
Ya, itu tadi Lady dan juga Adri, memang ada sekitar 16 mobil yang nanti akan melanjutkan konvoi bagian kedua yang akan dari start Jalan Pasteur ini, Jalan Dago, dan berakhir di Jalan Naripan, Kota Bandung.
Dan memang diharapkan dengan adanya.
Kampanye Klik Biar Selamat atau meningkatkan kesadaran masyarakat untuk menggunakan sabuk pengaman dalam berkendara.
Ini diharapkan agar masyarakat juga loyal atau memiliki kesadaran yang sama sehingga kecelakaan yang sering diakibatkan karena tidak menggunakan seatbelt bisa terulang atau tidak terjadi lagi.
Lady dan juga Adri.
Baik, Zayul Haq, terima kasih atas laporan Anda dari Bandung, Jawa Barat.
Ini sebetulnya langkah yang baik ya, sebelum ditilang polisi, dikampanyekan atau disosialisasikan dulu.
Zayul Haq, terima kasih dari Pasteur Bandung, Jawa Barat.